Kita beralih ke informasi lain, kesal lantaran cintanya selalu ditolak.
Seorang pemuda di Kecamatan Legok, Tangerang, Banten.
Nekat menganiaya seorang gadis di tengah kebun pada Rabu petang.
Korban berhasil selamat setelah berontak dan melarikan diri ke pemukiman warga.
Korban menangis saat menceritakan penganiayaan yang dialaminya.
Menurut korban, saat pulang bekerja, ia didatangi tersangka yang mengajaknya makan bersama.
Ketika tiba di kebun, tersangka menyatakan rasa cintanya.
Namun korban menolak.
Hamsari lalu memukul dan mencekik korban hingga terluka di leher dan tubuhnya.
Korban kemudian berontak dan berlari ke permukiman warga.
Tersangka mengaku kesal karena korban menolak cintanya.
Padahal tersangka selalu memberikan keinginan korban dengan harapan korban mau menjadi kekasihnya.
Mau minta maaf aja, mau hampura.
Saya udah ngelakuin.
Kesalahan sama anaknya udah mukulin.
Polisi kemudian menangkap pelaku di rumahnya saat akan melarikan diri.
Perkiraan dari si laki-laki bahwa dia itu cintanya ditolak.
Karena setelah dia minta sesuatu kepada si ceweknya itu, dia tidak diberikan.
Sehingga dia merasa kecewa.
Dia nekat untuk melakukan.
Yang mungkin merasa sakit hati.
Dilakukanlah penganiayaan tersebut.
Pelaku diancam pasal 351 KUHP tentang penganiayaan dengan ancaman 4 tahun penjara.
Dodi Wahyudi, Tangerang.